Lara? Lara? Hei, Lara. Lara kok di sini? Kok Lara nangis sih?
Lara, Lara kan seharusnya bahagia karena Lara udah punya ibu dan punya ayah.
Lara.
Kalau gitu tutup dulu ya, Mbak, teleponnya.
Keadaan Mbak Dewi lagi kayak gini.
Mana bisa aku kasih tahu Mbak Dewi soal Maya.
Kok ada kamu, Gustaf?
Cuma mau ngucapin selamat buat kalian berdua.
Akan menjadi pasangan yang bahagia sampai kakek nenek.
terima kasih banyak

anda kaya burak juga kali
Masih banyak yang ngantri nih.
Makasih banyak lo udah mau datang.
Maaf, Mas yang mengantar Maya.
Aduh, gawat, Mas.
Tadi ketika sedang melakukan penguretan,
Terjadi komplikasi dan.
Maya beneran hebat.
Sekarang dia tidak sadarkan diri, Mas.
Eh, pendaraan kayak gimana sih? Hah?
Kok bisa jadi kayak begini?
Eh, ingat ya, ini semua tanggung jawab Anda.
Sabar gimana sih?
Kalau sampai ada apa-apa sama Maya,
Saya akan bunuh Anda. Ingat itu.
Tapi sebaiknya Maya dibawa ke rumah sakit sekarang juga, Mas.
Mama nggak boleh sedih.
Sini kan masih ada.
Oma Tanti sama Sita.
Halo, Ja. Kenapa, Ja?
Mbak Dewi sekarang ke rumah sakit ya.
Maya ada di rumah sakit.
Ya udah, Mbak ke sana sekarang.
Ya.
Kenapa, Ja? Kamu kenapa?
Untuk nggugurin kandungannya, Mbak.
Tapi pada akhirnya.
Yang ada malah.
Terjadi.
Dikasih dan.
yang lainnya ya mbak

Mama nggak ngerti.
ada yang tadi mbak
Maya mau gugurin.

mbak nggak tentu
mayan mau gugurin kan lumen
kok bisa jah
hamil anaknya siapa jah
kau cute banget kak
Aku
Diperkosa.
Kok nggak ada yang pernah cerita sama Mbak?
Mbak, maafin aku, Mbak.
Dari dulu juga aku pengen banget cerita sama Mbak Dewi.
Cuman Maya ngelarang aku untuk memberitahukan kepada siapa pun.
Lagi pula kemarin juga Mbak Dewi lagi punya masalah sama Mas Andre.
Jadi nggak mungkin kalau aku ngasih tahu.
Tapi harusnya kamu tetap cerita sama Mbak. Ini kan masalah besar.
Mak yang lebih salah.
Mbak nggak bisa ngejaga adik Mbak sendiri.
Sampai dia diperkosa terus hamil.
Aduh, ya Allah.
Gimana Mbak bisa mempertanggungjawabkan ini ke almarhum?
Lara kok di sini?
Kok Lara nangis sih?
Lara kan seharusnya bahagia.
Karena Lara udah punya ibu dan punya ayah.
Lara mau bawa bunga untuk ibu.
Tapi Lara nggak boleh.
Kalau gue disakitin.
Gue masih bisa terima.
Mereka sekarang udah mulai menyakiti Lara.
Gue gak akan biarin mereka untuk melakukan semena-mena sama Lara.
Makanannya dimakan dong.
Jangan diaduk-aduk aja.
Yang lebih mesra sedikit dong.
Makanannya dimakan dong.
apa mau aku suapin
Bisa-bisanya bahagia di atas penderitaan Lara.
Jadi Lara nggak boleh bawain bunga di hari pernikahan kedua orang tuanya.
Non, punya hati sedikit dong.
Kamu jangan sembarangan ngomong ya.
Ngapain kamu balik lagi ke sini?
Kami berdua sayang sama Lara.
Kamu nggak malu punya anak seperti dia?
Lagian itu cuma masalah kecil kan?
Kamu jangan besar-besarin dong.
Buat kalian itu masalah kecil.
Tapi buat saya kalau urusan Lara itu masalah besar.
Buat kalian itu masalah kecil.
Tapi buat saya kalau urusan Lara itu masalah besar.
Belum apa-apa sudah menyanyiakan Lara.
Gimana kalian berdua bisa bahagia?
Udah, udah.
Udah, Sat, udah. Eh, kurang ajar kamu. Udah.
Memangnya kamu tuh siapa? Hah?
Pakai ikut ngajarin orang lagi.
Udah biarin aja.
Dia nggak pantas di sini lah.
Udah, kamu duduk lagi.
mendingan kamu lanjutin makan kamu
Hari gini cari masalah.
Hei, orang sakit jiwa.
Belum puas ya kalau belum cari gara-gara.
Kalau kamu nggak suka dengan perlakuan kami pada Lara tadi.
Bawa aja anak idiot itu pergi.
Saya akan pergi.
Iya, saya akan pergi.
Biarpun Nonila udah jadi milik orang lain.
gak akan ada yang bisa ngelakuinnya
Dok, Gimana adik saya, dok? Keadaan pasien tadi.
Memang sangat kritis, tapi syukur.
Masih mampu untuk bertahan. Syukurlah. Alhamdulillah. Dokter, makasih banyak.